Ih, sama Mercy yang zaman dulu tuh kita ketemu juga mendingan dia deh ke mana-mana. Tapi yang bikin aku bingung tuh, Li, si Mercy.
Itu kalau deket si Belinda itu rasanya kayak takut banget, kayak terancam gitu. Siapa sih orangnya, jadi penasaran.
Gara-gara ada temennya tuh. Eh, dia malah jalan-jalan. Oh. Iya tuh, temennya yang namanya Belinda itu Belinda siapa sih? Belinda. Jadi cewek rese itu datang sini. Terus, kok gitu Juwita juga ada di sini dong? Hah? Juwita. Lang, jangan-jangan Juwita tuh ada di sini. Ini kesempatan banget buat lo untuk ketemu lagi sama Juwita. Gue udah gak mau ketemu dia lagi, lu apa sih? Juwita, Juwita siapa sih, Lang? Enggak. Dia cuma teman lama kita. Enggak.

jangan lupa men faktisktikan tombol kami
Sana gue punya satu permintaan sama lo. Tolong lu duduknya di deretan paling depan ya. Gue punya kejutan buat lo. Kejutan apaan? Ya ada.
Kejutan, namanya juga kejutan. Masa gue kasih tau di sini, ya. Iya. Yang bagus ya. Ya, punya anak cewek satu malas bener beres.
Kandang sapi nih. Gue lagi yang kerja. Apaan nih?
Ginian. Wah, ini pasti banyak ketemu artis-artis deh, wah. Gue pasti ikut. Ayo. Ayo, ayo.
Iya, Bu, nih undangannya. Hampir aja lupa. Makasih ya, Bu ya. Undangannya gue yang pegang. Gue kan mau pergi juga. Gue kan pengen ketemu artis.
Kuat. Di sana kan ada Om Yos. Ibu nggak boleh sampai ikut. Ibu mau ikut? Kalau mau ikut nggak mungkin kan Bu pakai baju.
Dulu, ntar malu dong sama artis-artisnya, ya kan? Ya iyalah, gue juga tahu.
Masa gue pergi pakai daster begini, gue juga mau dandan. Ya udah gue dandan dulu ya.
yaudahlah mendingan sekarang lu ngomong aja
gue tau dia bisa jaga resia

Udah lah, mendingan sekarang lo ngomong aja. Gue tau dia bisa jaga rahasia. Lang, ini tuh kesempatan buat lo, Lang. Udah deh, sekarang lo ngomong ke dia.
Kalau lo nyiptain lagu itu untuk dia.
Posisi lo sekarang lagi terancam banget sama Adrian.
Lo tau kan?
Gue peringatin lu sebelum terlambat.
Mungkin Ican bener.
Kayaknya gue harus ngaku sama Lia.
Lagian kasihan kalau Lia penasaran terus.
Selamat siang semuanya.
Pada siang hari ini saya akan membawakan sebuah lagu.
Dan saya akan menyanyikannya.
Untuk lagu yang pertama.
Sebenarnya lo mau ke mana sih?
Dari tadi tuh udah muter-muter terus.
Nyari apaan sih lo?
Emangnya kalau jalan-jalan doang nggak boleh ya?
Lo kenapa sih?
Udah nggak asik lagi.
kan dulu lu gila jalan jalan

Ya, hari ini tuh bokap gue ada acara.
Dan daripada gue nemenin lo yang gak jelas, mendingan juga gue ke acara bokap gue.
Gue ingetin juga satu hal sama lo.
Lo gak usah menghina temen gue.
Cewek gembel yang tadi.
Ayu tuh orangnya baik, tau nggak?
Dan lo harus tahu, sekarang gue udah berubah.
Gue gak mandang orang dengan hartanya, ngerti lo?
Ayu tuh tulus temenan sama gue.
Kesian tau gak sih dia?
Cewek kuper kayak gitu ganggu pemandangan gue tau.
Kenapa Messi jadi sok baik kayak gitu?
nah jadi ini
Bu.
terima kasih tunggu
Gua kan pengen ketemu.
Artis.
Untung gue tadi baca alamatnya.
Mana tuh angkot?
Itu dia.
Kamu serius pengen tahu penulis lagu itu siapa?
Aku tuh yakin banget.
Pasti pengarang lagu itu ada di sini.
Sebenarnya aku tahu.
Dan aku tahu untuk siapa dia tulis lagu itu.
Beneran kamu, Lang? Eh, kasih

Tapi kamu jangan kaget ya.
Dan lagu yang akan saya bawakan pada siang hari ini.
Bertujukan kepada seseorang.
Dia adalah seorang gadis.